Puluhan warga menggelar aksi unjuk rasa menolak pemberlakuan sistem satu arah di sejumlah ruas jalan di Kota Depok.
Menurut pengunjuk rasa yang sebagian besar terdiri dari pedagang pasar dan awak angkutan umum ini, sistem satu arah dinilai telah mengurangi pendapatan mereka.
Sistem satu arah yang diberlakukan oleh pemerintah Kota Depok di Jalan Dewi Sartika, Jalan Nusantara, dan Jalan Arif Rahman Hakim Kota Depok ditolak oleh para pengunjuk rasa.
Massa yang sebagian besar terdiri dari pedagang dan supir angkot ini menuntut kebijakan sistem satu arah yang diluncurkan pemerintah Kota Depok segera dicabut karena dinilai merugikan mereka.
Sony, salah seorang supir angkot mengaku sejak diberlakukan sistem satu arah, pendapatannya menurun drastis hingga 70%.
Semula. Ya, karena ini sangat merugikan atas nama jalur trayek D07. Itu merugi nggak sih, Bang? Ya merugi, pendapatan kami sangat menurun 70%.
Dari penghasilan kami 50.000, sekarang 10.000 aja saya nggak dapat.
Sementara itu, para pedagang di Jalan Dewi Sartika menilai sistem satu arah yang diberlakukan di kawasan tersebut membuat omset mereka menurun.
Dalam aksinya, massa sempat melakukan sweeping terhadap angkutan umum dan menurunkan paksa.
Tidak hanya itu, massa juga membuka paksa pembatas jalan di Jalan Margonda dan berusaha membuka jalan kembali menjadi dua arah.
Namun aksi ini dapat dihalau petugas Satpol PP.
Tadi ada beberapa pemuda yang mencoba membantu mengatur menjadi dua arah.
Jadi teman-teman Pol PP membantu mengarahkan, membantu Dishub untuk tetap berlakunya satu arah di sini. Ya.
Sifatnya membantu, tapi alhamdulillah kondusif, humanis, dan bersahabat.
Sistem satu.
Yang diberlakukan di Jalan Arif Rahman Hakim ini dimaksudkan untuk mengurangi kepadatan di Jalan Margonda pada sore hari.
Fahmi Febrian, Depok.